Konflik perebutan tanah antara pemilik peternakan, spekulan real estate, dan penduduk asli Indian menjadi latar belakang serial Yellowstone.
Semua saling berebut kuasa, beberapa menginginkan pelestarian, sebagian lainnya ingin mengeksploitasi.
Tokoh sentral dalam serial ini adalah aktor kawakan Kevin Costner yang berperan sebagai kepala keluarga Dutton.
Sang tuan tanah atas salah satu ranch terbesar di Amerika bernama Yellowstone.
Konflik seputar kepemilikan tanah ulayat banyak terjadi di berbagai belahan dunia, tidak terkecuali di Indonesia.
Sebut saja 5 pulau di Indonesia, semua memiliki konflik tanah adat yang berkepanjangan hingga puluhan tahun.
Dan hingga kini belum terselesaikan.
Misalnya konflik tanah adat di Kampar Riau.
Konflik tanah adat Dayak Mondanglai di Kutai Timur, Kalimantan Timur.
Konflik tanah adat Besipae di NTT.
Konflik tanah adat Pamona, Luwu Timur, Sulawesi Selatan.
Dan konflik tanah adat di Bovendigul, Papua.
Semua konflik tanah ini masih sebagian kecil dari sekian banyak sengketa tanah yang ada di Indonesia.
Semua seperti benang kusut, semakin kusut dengan tarik-menarik banyak kepentingan di dalamnya.
A cowboy today. You don't act like the
Tidak berbeda dengan tipikal konflik tanah ulayat.
Konflik seputar tanah yang diangkat serial Yellowstone ini mengambil setting di Montana, Amerika Serikat pada abad 19.
Keluarga John Dutton merupakan pemilik sah dari area peternakan di Amerika bernama Yellowstone Ranch.
Sang kepala keluarga, John Dutton, yang dibintangi oleh Kevin Costner, You were right. They're building a city.
Adalah generasi keenam yang mewarisi mandat dari leluhurnya untuk mengelola kawasan ranch.
John harus menghadapi masalah karena tanah warisannya menjadi rebutan para spekulan real estate.
Dan klaim sepihak suku Indian penghuni Broken Rock Reservation yang merasa keluarga Dutton telah mencuri tanah mereka.
Masalah menjadi bertambah pelik dan berkepanjangan.
Karena pemerintah Montana tidak memberikan kepastian hukum soal tanah ulayat.
John Dutton sendiri memiliki empat anak, Jamie, Beth, Casey, dan Lee.
Keempat anaknya memiliki pandangan yang berbeda mengenai masa depan Yellowstone Ranch.
If you betray me again, you're dead to me, son. You understand?
Hingga akhirnya putra sulung John, Jamie, tewas terbunuh saat perebutan ternak di Yellowstone.
Seluruh keluarga bersatu padu menghadapi musuh mereka.
I need you more than ever.
Me. Can you stay for a while?

Just tell me how to fight.
Meski konflik serial Yellowstone lekat dengan kehidupan pemilik ranch di Amerika,
Namun cerita yang dihadirkan mengandung banyak pelajaran hidup.
Tokoh sentral John Dutton layaknya seorang bapak pada umumnya.
Langkahnya melindungi dan menomorsatukan keluarga dalam hal apa pun.
Kadang membuatnya lupa bahwa ia hanya seorang manusia biasa.
Konflik mempertahankan hak demi keluarga terus-menerus menguji John dan anak-anaknya.
Ketika masalah demi masalah berdatangan dari segala penjuru.
Dari serial ini kita semua bisa belajar.
Bagaimana bertanggung jawab atas risiko dari keputusan yang diambil.
Akankah keluarga Dutton mampu keluar dari konflik tanah ulayat yang menjadi rebutan banyak pihak?
Apakah ikatan keluarga bisa menyelesaikan masalah dengan damai tanpa pertumpahan darah?
Dan apakah intrik politik dan bisnis dapat mengubah nurani dan memodifikasi tradisi leluhur?
Saksikan Yellowstone, serial penuh intrik dan konspirasi hanya di Mola.